Seorang siswa SMP di Magetan Senin siang tewas mengenaskan.
Saat sedang memperbaiki pompa air milik tetangga.
Diduga korban tewas akibat tersengat kabel listrik yang terkelupas.
Dan hanya bisa menangis meratapi kepergian cucunya, Nanda.
Warga Jalan Lawu, Kelurahan Maospati, Magetan, Jawa Timur.
Korban yang masih duduk di kelas 2 SMP ini ditemukan tewas mengenaskan.
Diduga akibat tersengat aliran listrik.
Saat korban membantu memperbaiki mesin pompa air milik Yami.
Seorang nenek yang masih tetangganya sendiri.
Menurut Wandi, seorang saksi, korban memperbaiki pompa air seorang diri.
Tanpa ada pendamping yang lebih ahli.
Padahal biasanya korban hanya biasa membantu tetangganya.
Yang memang sudah ahli memperbaiki mesin pompa air.
Namun karena orang yang memperbaiki mesin pompa air belum datang,
Akhirnya korban nekat memperbaiki sendiri.
Dia kan waktu pas libur sekolah itu kan diajak tetangga.
Kalau tetangganya biasa memperbaiki.
Iya, tangganya biasa.
Kalau yang korban ini?
Diduga kuat, korban tersengat kabel listrik yang terkelupas.
Sementara saat korban meregang nyawa, tidak ada orang yang mengetahuinya.
Hasil pemeriksaan polisi di lokasi kejadian ditemukan kabel listrik yang telah rusak.
Dan dari hasil visum luar ditemukan adanya luka bakar di kaki korban.
Nah, itu sanyunya yang kemarin dibetulkan oleh Pak siapa temannya yang meninggal tadi.
Sudah nggak mengalir lagi, akhirnya itu mengambil tukang.
Karena tukang itu temannya yang korban tadi.
Akhirnya dia datang berguling sendiri.
Hingga kini polisi masih melakukan penyelidikan.
Sedangkan jenazah korban kemudian dibawa ke kamar jenazah Rumah Sakit Umum Sayidiman Magetan untuk diotopsi.
Inam Tohari, Magetan.